Ya, biasanya setelah berwisata fisik agak lelah begitu.
Kantong juga biasanya ikutan lelah ya.
Dan ada solusinya bagi Anda yang ingin berkunjung ke wilayah Jawa Tengah.
Anda dapat singgah di kawasan Pancuran 7 Baturaden Banyumas.
Di tempat ini ada puluhan terapis pijat belerang.
Yang dapat membantu memulihkan tubuh Anda, juga pikiran Anda.
Sehingga menjadi lebih segar dan juga sehat usai liburan tahun baru.
Hadi Suparno merasakan sakit pada bagian kaki.
Saat berlibur akhir tahun dengan keluarga di kawasan wisata Baturaden, Jawa Tengah.
Maka ia menyempatkan diri melakukan terapi pijat belerang.
Pengunjung lain, Saryono, mengaku merasakan sensasi berbeda.
Saat seluruh tubuhnya dipijat menggunakan belerang.
Sebab tidak hanya dapat menghilangkan lelah,
Pijat belerang juga memiliki khasiat pengobatan.
Nah, bedanya ini dengan pijet yang biasa.
Kalau ini yang jelas sensasinya beda. Sensasinya.
Bisa mengobati gatal-gatal, capek, lelah, sembuh ya, Mas?
Tarif jasa pijat belerang di kawasan Pancuran 7 Baturaden relatif terjangkau.
Untuk pijat kaki dan tangan, pengunjung hanya dikenai tarif jasa Rp10.000.
Sedangkan pijat lulur.
Sekujur tubuh menggunakan belerang selama 1 jam hanya bertarif Rp50.000.
Semua terapis yang bekerja di tempat yang terletak di lereng selatan Gunung Slamet ini.
Sudah dibekali keahlian memijat dan tentunya pelayanan yang ramah kepada pengunjung.
Pengunjung pun dapat merasakan sensasi relaksasi.
Dengan suasana hutan lindung Gunung Slamet yang sejuk.
Fungsi belerangnya buat pembersih kulit.
Buat penyakit kulit, gatal-gatal, eksim, jerawat.
Buat.
Pijetnya buat yang pegel-pegel.
Insya Allah ya sembuh.
Setelah menikmati pijat belerang,
Anda dapat membersihkan belerang dengan mandi.
Atau berendam di dalam air panas alami pancuran.
7. Tempat di Pancuran 7 Baturaden, Banyumas, Jawa Tengah ini sangat cocok untuk Anda kunjungi.
karena anda bisa merasakan sepa atau pijat relaksasi dan dapat menghilangkan rasa capek anda
Spa atau pijat relaksasi dan dapat menghilangkan rasa capek.
selain itu kan juga bisa menikmati sepa atau pijat relaksasi dan dapat menghilangkan rasa capek anda
Kandungan sulfur belerangnya ini juga memiliki zat yang konon bisa menyembuhkan sejumlah penyakit.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.